Mencerminkan bahwa negeri ini seakan dipaksa untuk menerima pemimpin.
Terkait dengan putusan Mahkamah Agung untuk memerintahkan KPU mencabut.
Batasan usia cagup dan cawagup.
Kami dari PDI Perjuangan melihat ini adalah bagian dari suatu rentetan.
Yang telah dimulai sejak putusan MK nomor 90.
Yang mencerminkan bahwa negeri ini seakan dipaksa untuk menerima.
Pemimpin yang belum cukup usia.
Dan juga minim prestasi dan pengalaman maupun rekam jejak.
Dan ini adalah sesuatu hal yang kami anggap sebagai pengkhianatan.